Koalisi atau oposisi? Rabu 27 Maret pukul 8.30 malam, live di Kompas TV.
KPU telah menetapkan hasil rekapitulasi.
Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di Satu Meja The Forum.
Bung Ahmad Basarah yang jaketnya udah ganti ke merah.
Ganti topik ketua DPR pakai seragam merah.
Ada operasi atau gerilya gitu yang mengotak-atik Undang-Undang MD3.
Sehingga kans PDIP menjadi ketua DPR menjadi terganjal.
Sejauh ini PDI Perjuangan masih cukup punya optimisme dan positive thinking ya.
Bahwa kita semua menganut paham demokrasi yang nomokrasi.
Demokrasi yang berdasar atas hukum.
Demokrasi dan hukum itu ada etika.
Maka pada hari ini kami percaya bahwa seluruh partai politik yang ada di parlemen.
Menjunjung tinggi etika politik itu.
Di mana Undang-Undang MD3 existing pada hari ini.
Mengatur ketentuan bahwa ketua DPR dan para wakil ketua DPR.
Diambil dari keanggotaan fraksi dari partai politik.
Mulai dari pemenang pemilu pertama, kedua.
Jadi pemenang pemilu pertama menjadi ketua DPR.
Pemenang pemilu terbanyak keempat berikutnya.
1, 2, 3, 4 berikutnya menjadi para wakil ketua DPR.
Sistem ini diambil dengan pendekatan proporsionalitas.
Dengan asumsi suara rakyat, kedaulatan rakyat, mandat rakyat.
Yang diberikan kepada partai politik menjadi tiket bagi partai politik itu.
Dengan kata lain, kalau partai politik ingin mendapatkan pimpinan di lembaga parlemen,
Maka berjuanglah, bekerjalah sehebat-hebatnya di tengah rakyat.
Hasil itu kemudian dikonversikan menjadi pimpinan DPR Republik Indonesia.
Beda lagi dengan MPR, Mas Budiman.
Pengalaman kami di 2019 ketika kami punya ketua DPR, Mbak Puan Maharani.
Dan punya Presiden Joko Widodo, pada waktu itu presiden yang bersama-sama dengan PDI Perjuangan.
Kita kemudian menimbang apakah ketua MPR perlu kami ambil.
Tapi kemudian kami berpikir bahwa kita tidak boleh menjalankan sistem demokrasi.
The winner take all. Yang menang ambil semua.
Ini tidak sesuai dengan prinsip demokrasi gotong royong.
Maka dengan kesadaran kami mendukung Golkar, Pak Bamsoet pada waktu itu menjadi ketua MPR.
Maka terjadilah komposisi ketua DPR dari pemenang pemilu.
Para wakil ketuanya dari pemenang pemilu kedua dan berikutnya.
Kemudian ketua MPR dan para wakil ketua disepakati dengan prinsip musyawarah mufakat.
Dan memberikan Partai Golkar sebagai ketua MPR RI.
Saya kira ini adalah sistem hukum dan politik yang sudah kita pakai.
Yang menurut saya sangat baik untuk kita pertahankan.
Dan tidak ada urgensinya untuk kita melakukan revisi Undang-Undang MD 3.
Apalagi setelah pemilu itu selesai.
Undang-undang yang diberlakukan secara surut.
Saya kira itu tidak memenuhi prinsip keadilan.
Tapi khawatir kalau peristiwa 2014 kemudian terjadi lagi, diubah undang-undangnya sehingga.
Ya, memang itu satu nokta hitam ya.
Saya pernah menyebutnya sebagai nokta hitam dalam demokrasi kita.
Pada waktu itu PDI Perjuangan harus menanggung risiko dari keputusannya mengusung dan mendukung Pak Jokowi.
Sebagai calon presiden Republik Indonesia bersama Pak JK pada waktu itu.
Pak Budiman tahu pada waktu itu pileg lebih dahulu dari pilpres, tidak seperti di 2024 ini.
Pada saat pileg pertama kami menang pemilu pada waktu itu, kemudian baru pilpres.
Setelah kami menang, kemudian blok kerjasama politik yang waktu itu disebut dengan Koalisi Merah Putih.
Kami menyebutnya dengan Koalisi Indonesia Hebat, kemudian mengusulkan revisi Undang-Undang MD3.
Dan merubah sistem pemilihan ketua dewan dari yang otomatis dari pemenang pemilu menjadi pemilihan dengan sistem paket.
Maka sejak saat itulah terjadi dalam sebuah negara demokrasi yang bangsanya mengaku bangsa yang demokratis.
Pemenang pemilu tidak dapat menjadi pimpinan DPR MPR, apalagi menjadi ketua DPR.
Beruntung di ujung masa pengabdian DPR.
Saya menyebutnya ada satu kesadaran bersama untuk kemudian memperbaiki kekeliruan itu.
Dan akhirnya di ujung masa pengabdian DPR MPR 2004.
Tepatnya di 2018 Undang-Undang MD3 kembali direvisi.
Ada 4 kali perubahan revisi Undang-Undang MD3 pada waktu itu, Mas BDM.
Dan akhirnya di tahun 2018 unsur dari PDI Perjuangan di DPR dan MPR RI masuk ke unsur pimpinan.
Mas Utut Adianto menjadi Wakil Ketua DPR RI.
Dan saya menjadi wakil ketua MPR RI.
Oke, baik. Mas BDM. Bang Doli, betul nggak sih memang ada operasi atau gerilya-gerilya untuk mengutak-atik MD3 sebetulnya?
Karena kami sedang konsentrasi juga menunggu keputusan final dari proses pemilu yang belum selesai.
Dan perlu diingat bahwa ukuran kemenangan pemilu dan nanti juga yang berkaitan dengan Undang-Undang MD 3.
Itu bukan suara tapi kursi. Kursi.
Makanya tadi misalnya tadi Bang Taslim mengatakan ada 8 DPR.
Ini kan bisa, kami juga ada 5.
Nah, ini kan masih ada kemungkinan perubahan hasil kursi.
Makanya sampai sekarang kenapa KPU belum mengumumkan.
Karena yang menjadi ukuran pemenangan pemilu itu adalah kursi.
Nah, makanya saya juga agak kaget.
Kemarin sekjennya Bang Basarah ini marah-marah sama Golkar gitu kan.
2014. Nggak marah-marah lah, cuma nitip pesan aja sama Titip pesan. Ya.
Tapi kan bilang apa namanya haus kekuasaan lah segala macam gitu loh.
Kita loh kenapa nyampe nyampe ke sana gitu kan.
Jadi menurut saya kalau Golkar ya.
Saya kira kami selama ini kan berusaha untuk membangun image baru Golkar.
Dan alhamdulillah cukup diterima masyarakat.
Makanya kami sekarang memperoleh suara penambahan yang cukup signifikan.
Dan oleh karena itu kami juga terima kasih pada rakyat Indonesia.
Nah, soal apa namanya nanti komposisi di DPR.
Sekarang kita sudah punya Undang-Undang MD 3 dan kami menghormati itu.
Jadi kalau pada akhirnya nanti.
Sekarang kami sudah mengakui kalau dari segi suara.
Ya, jadi kami menganggap dalam pertarungan boleh berikhtiar sekuat-kuatnya.
Tapi kalau kemudian sudah ketemu hasil, ya kita semua pengen juara satu.
Kalau misalnya kemudian kita dapat juara 2, juara 3, ada juara satunya, ya kita hormati gitu.
Nah sekarang hasil 20 Maret yang menjadi perolehan suara tertinggi PD Perjuangan.
Dan Golkar mengakui dalam posisi nomor 2, nanti kita lihat hasil kursinya kayak apa.
Bisa berubah ya. Oke, Bung Habib dulu. Bung Habib, kalau
Bung Habib gimana? Apakah memang kalau katakanlah PDIP kemudian menjadi ketua umum ketua DPR?
Apakah kemudian juga ada kekhawatiran program-program dari Pak Prabowo nggak berjalan gitu?
Ada nuansa seperti itu nggak sih sebenarnya?
Jadi kalau saya lihat soal MD3 ini.
Yang berkembang kemarin hangat, memang dinamik, sangat dinamik.
Dan selalu adanya muncul pas selesai pemilu dekat-dekat pengambilan hak kekuasaan di parlemen.
Namun setidaknya ada tiga hal yang akan pengaruhi proses pemilihan pimpinan soal revisi Undang MD3 ini.
Kemarin itu menarik ketika MPR semua ada wakil ketua.
Ini kayaknya menarik nih kalau kita cuma 8 semuanya wakil ketua.
Tidak cukup lima gitu. Jadi sampai periode kelima.
Jadi biar aja sampai ke 8 jadi wakil ketua DPR semua.
Misalkan PDI pimpin atau PDI masih pimpinan, kita kebagian.
Lebih menarik ya, sama aja kayak MPR. Itu patut dijadikan usulan yang menarik.
Bukan usaha koalisi, dapat hak untuk.
Jadi kalau semuanya kebagian perwakilan itu juga lebih menarik.
Jadi PKS akan memperjuangkan itu?
Moga-moga kalau ada kesempatan dibuka pintu perubahan, cakep itu.
Tapi satu hal yang tadi saya bilang, saya ada tiga itu catatan saya.
Pertama, adanya residu sisa-sisa dari pilpres. Ya.
Saya yakin sisanya masih akan terbawa sampai Senayan nih.
Jadi yang dari MK, yang ini nanti sampai ke Senayan terbawa lagi.
Bisa jadi di soal MD3 nanti.
Ada partai yang kursinya bertambah dan ada juga yang kursinya berkurang. Kurang.
Ini akan sangat mengaruhi kondisi Senayan.
Kita lihat aja jumlah-jumlah besok nih berapa bulan ke depan.
Ketiga, adanya kemungkinan perubahan arah politik nasional.
Yang bisa saja berada di oposisi dan beberapa perubahan kondisi lainnya.
Tetapi saya sangat tertarik kalau memang terbuka pintu MD3.
Dicolak-colek, masukkan semua wakil Masukkan semua wakil ketua DPR.
Itu saya pikir cantik itu. Masuk, masuk barang itu.
Jadi semua kebagian wakil ketua sehingga bisa mendapatkan suara hak untuk kontrol atau untuk budgeting.
Untuk legislasinya sama posisinya.
Bung Wiyadi, jadi kalau memang katakanlah terlepas Bang Doli mengatakan kursi DPR-nya seperti apa.
Kalau katakanlah PDI Perjuangan kemudian menjadi ketua DPR.
Kekhawatiran dari Pak Prabowo apakah program-programnya nggak jalan atau gimana sebetulnya?
Saya kira itu tidak menjadi suatu permasalahan.
Karena bagaimanapun juga memang DPR ini kan parlemen yang memang.
Dari siapa pun itu tidak ada suatu masalah bagi kami, ya kan, dari bagi Pak Prabowo.
Dan kita juga melihat bahwa apa yang sudah terjadi saat ini.
Ini adalah suatu sistem demokrasi yang cukup sehat bagi kita semua.
Jadi kekhawatiran itu tidak ada karena bagaimanapun juga akan dari awal sudah disampaikan.
Bahwa Pak Prabowo memang berteman dan kita dari Partai Gerindra juga di DPR.
Dalam sistem parlemen dan kita juga dengan di DPR, saya kira komunikasi cukup baik.
Dan ini merupakan modal daripada bagaimana pemerintahan ini bisa berjalan dengan lancar.
Jadi itu siapa pun yang menjadi ketuanya bagi kami tidak ada masalah.
Dan mungkin juga bagaimanapun juga Pak Prabowo kan selalu menganut bahwa.
Satu musuh terlalu banyak, 1000 teman terlalu sedikit.
Nah, ini kan kalau kita semuanya berteman kan kita bisa menjalankan daripada program program pemerintah.
Oke, baik. Memang ada isu soal MD3, tapi juga ada isu soal hak angket, ada juga transaksi soal kabinet.
Pemilu 2024. Ada 8 partai politik yang lolos ke DPR RI lewat pemilu.